Kita ke informasi lain, dunia hiburan tanah air berduka.
Aktris Julia Perez hari ini meninggal dunia di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Ia meninggal karena penyakit kanker serviks.
Julia Perez menghembuskan nafas terakhir pada Sabtu 10 Juni 2017.
Aktris yang akrab disapa Jupe ini dirawat intensif sejak Februari lalu.
Dilansir dari cnnindonesia.com.
Jupe mengetahui dirinya menderita kanker serviks sejak 2014 lalu.
Saat akan berobat ke sebuah rumah sakit di Singapura.
Saat itu tahapnya masih stadium 1B.
Jupe sempat mengurangi kegiatannya di dunia hiburan dan melakukan operasi.
Namun kankernya telah menyebar.